Febri mau dijemput jam berapa, A? Astagfirullah, ah lupa. Astaga, lupa.
Kunci motor di deket TV, Neng, tolong. Saya ambil motor dulu nya, Kum ya.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Entut, cucu bingung. Semua orang teh benci banget sama
Papa. Padahal di Ciraos juga banyak kok suami yang ninggalin istrinya, suami yang ninggalin anaknya.
Supaya Sobri dan Dedeh nggak jadi. Mau udah ngobrol belum sama Pak Kemet? Udah.
Ya begitu, namanya juga kemet, keras kepala.
Apa? Gimana kalau Pak Ustadz Kemet nggak usah jadi saksinya Kang Encuy?
Maksud kamu bagaimana? Dibatalin aja apa? Biar kita.
Masalahnya Dedeh, Mimin takut nanti kita disalahkan.
Disalahin bagaimana? Tidak ada urusannya dengan kita, Mimin. Bisa saja kita disalahkan apa?
Gara-gara Pak Ustadz Kemet jadi saksinya Kang Encuy. Betul apa? Batalin saja atuh.
Kita teh udah jatuh omongan. Kalau kita batalkan.
Nanti Ustadz Kemet pasti tersinggung.
Ustadz Kemet teh sudah seperti orang tuanya Ucuy sendiri.
Ustadz Kemet itu besan kita.
Kalau apa disuruh ngebatalin.
Apa nggak berani?
Kecuali Ustadz Kemet sendiri yang ngebatalin.
Itu tidak apa-apa.
Kalau apa disuruh pokoknya.
Pak Saum bicara sama Pak Ustadz.
Nggak tausiah, Ustadz?
Kalau kamu mau ngasih tausiah.
Nggak tahu sih ya.
Menit lagi masuk waktu zuhur.
Ya memang harus.
Terus atuh, Dang.
Mau duluan duluan aja.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Melehoi masih di sini.
Kamu teh nggak pulang?
Kan saya nggak pergi ke mana mana.
Maksud saya dari tadi teh kamu di sini aja.
Pulang lah, Ceng.
Kirain apa, Ceng?
Pulang ke mana, Ceng?
Aduh, ampun si melehoy.
Pulang ke rumah, udah tau ah.
Itu si Tatang stres lagi nggak?
Si Uli kasian jadi bingung.
Si Tatang juga sih kelewat manja orangnya.
Harusnya sama si Uli teh.
Jangan diturutin semua.
Biar si Tatang itu bisa terima kenyataan.
Kamu ngomong kayak orang yang bener aja.
Sama kayak kamu tuh pedut.
Kamu kalau misalnya nggak diturutin sama Iko.
Udah stres dari dulu.
Ya tapi lihat kemampuan juga lah.
Si Uli kan nggak punya banyak uang.
Cuman kan kalau ngeliat temen beli apa.
Temen beli itu.
Si Tatang kan juga kepengen.
Nah, makanya itu harus ditahan.
Kamu lihat tetangga beli ini, beli itu.
Kamu pengen beli yang lebih dari itu.
Kadang tuh kita kurang peka sama teman.
Kita tidak peduli sama teman.
Kok jadi kita yang salah?
Kan kita yang punya uang.
Kita yang beli barangnya.
Terserah kita.
Kita tuh.
Pokoknya kalau lagi nggak punya uang.
Itu harus bisa menahan diri.
Harus tahu batasan.
Kalau enggak ya bisa gila kayak si Tata.
Coba kalau kalian semua ngikutin saya.
Pasti udah pada gila itu.
Makanya saya teh jangan ikutin ya.
Doi, kok tumben gak komentar?
Mau dijemput jam berapa, A?
Kunci motor di deket TV.
Saya ambil motor dulu ya, Kum ya.

Semua orang teh benci banget sama papa.
Padahal di Ciraos juga banyak kok.
Tapi nggak dibenci banget.
Kayak papanya cucu.
Aku gak tahu apa-apa.
Kamu mendingan tanya aja sama Oma Eros.
Kan kamu masih cucunya.
Nih ya, Encut.
Kalau mamsnya aku.
Pasti gak berani ngasih tau kamu banyak.
soalnya percaya aku
Soalnya pasti mams aku.

Pasti dia berani ngasih tau kamu semuanya.
Cuk, gimana semuanya udah beres?
Semuanya lancar, Ce.
Uli teh nunda keberangkatannya.
Soalnya teh Kang Tatang stres.
soalnya teh kang tatang stres
Yaudah kalau gitu Cece mau ke sana dulu ya.
Kamu udah pada makan belum?
Tapi lagi di pesisir.
Kok sama Kang Encuy?
Nanti kamu makan duluan aja.
Mama ke sana dulu ke rumahnya Uli ya.
Kamu teh kan pernah bilang.
Kalau kamu gak bakalan deketin Edward lagi.
Iya, emangnya kenapa?
Kemarin kok kamu jalan sama Edward?
Edwardnya yang ngajakin Febri jalan, Klau.
Kamunya jangan mau dong.
Kamu salahin Edwardnya dong.
Jangan salahin aku. Kalau kamu gak mau, pasti si Edward gak bakalan deketin kamu, Pep.
Ih, kamu nusuk dari belakang.
Ada apa ini?
Udah biarin aja, Ward.
Ih, kamu mah nyebelin, War.
Kum, saya duluan ya mau jemput Iko.
Mau jemput ke Arab, Kang Dadang?
Kum, emang bisa jemput ke Arab naik motor?
Cibulan dong, bukan salah.
Oh, kirain ke Arab.
Dadah. Ceng, duluan, Ceng.
Uli, Kang Tatang itu gak akan sembuh dalam 1 atau 2 hari.
Bisa sebulan, bisa 2 bulan, bisa setahun.
Terus mau berapa lama Uli mau nunggu?
Kalau Uli nggak cepet-cepet pulang ke Suriah, yang ada Uli dipecat, bukan Kang Tatang aja yang bakal stres.
Uli juga pasti stres nggak punya.

Sampai jumpa.
kamu mau jemput ke arab kang dadang